Pemerintah Kota Surabaya membantah pernyataan Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama.
Bahwa Tri Rismaharini pernah membandingkan kepala daerah Surabaya dengan Solo yang bisa menjadi presiden.
Risma menganggap pernyataan Ahok tendensius karena membenturkan Risma dengan Presiden Joko Widodo.
Kabag Humas Pemkot Surabaya menggelar jumpa pers untuk mengklarifikasi pernyataan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok di sebuah media online pada Senin siang.
Dalam kutipan pernyataannya di media online itu, Ahok mengaku Tri Rismaharini Wali Kota Surabaya pernah menyatakan.
Surabaya lebih besar daripada Solo. Jika wali kota Solo bisa jadi presiden, tentu demikian dengan wali kota Surabaya.
Humas Pemkot Surabaya membantah pernyataan itu. Seluruh kegiatan Risma, termasuk pernyataan Risma di media massa, selalu terdokumentasi.
Dan tidak pernah Risma menyatakan seperti pernyataan Ahok di media online tersebut.
Kabag Humas Pemkot Surabaya justru meminta.
Gubernur DKI Jakarta untuk mengecek sendiri kebenaran statement Risma tersebut.
Meski demikian, Pemkot Surabaya mengaku tidak akan memperpanjang hal ini.
Pemkot mengaku hanya ingin memberikan klarifikasi saja agar persoalan ini menjadi lebih jelas.
Wahyu Pratama, Surabaya.